Apa ini? Rupanya ada makhluk di bawah kawah ini.
Tidak ada yang dapat melarang. Ke mana pun aku ingin pergi.
Saya Buto Ijo. Enak saja. Kau seperti buto ijo.
Ya, saya yang seperti buta hijau lah.
Ayo tuh kita beraksi sekarang.
Aku mengaku kalah dan aku tunduk padamu.
Dan kami siap melayani.
Asal kau tidak binasa.
Masakan kami.
Siap melayani Tuan.
Jadi pusaka itu berada di dasar kawah.
Aku siap mengatakannya.
Prajurit Pajajaran merampok.
Ini sangat tidak mungkin.
Ini pasti berita bohong.
Hamba tidak berbohong.
Amba sendiri jadi saksi atas kejadian perampokan itu.
Yang jadi korbannya Kiwardi tetangga saya.
Jaga Dewa Batara.
Apa sebenarnya yang sedang terjadi?
Masalah demi masalah.
Silih datang berganti.
Kalau Gusti Prabu berkenan, serahkan masalah ini kepada kami.
Biar kami berdua yang menangkap prajurit yang telah merampok rumah penduduk itu.
Kita sudah terlanjur ada di sini.
Kenapa kita tidak ambil pusaka-pusaka yang sudah ada?
Tapi kita harus bergerak dengan cepat.
Kamu ambil saja pusaka yang kamu sukai.
Dengan senang hati. Ayo. Mustika Dewi Kembang. Dengan ini pasti semua pria.
Aku rasa pusaka itu sangat cocok padamu.
Tapi pedang itu mampu mengeluarkan ular naga.
Dan membakar apa saja dengan apinya.
Ternyata kamu tahu juga pusaka ini.
Kamu sudah mendapatkan pusaka yang kamu sukai.
Aku rasa kita harus segera keluar dari sini.
Sebentar lagi ajang penyambutan oleh Siliwangi akan segera dilaksanakan.
Kita harus segera keluar sebelum dia curiga.